Ya, pemirsa, saat ini saya sedang berada di Pelabuhan Tanjung Priok.
Yang merupakan salah satu pelabuhan yang tersibuk di Indonesia.
Dan di belakang saya sekarang sedang dibangun pelabuhan baru yang namanya New Priok.
Ini akan merupakan pelabuhan peti kemas yang terbesar di Asia Tenggara.
Tentu saja dengan standar internasional.
Ya, memang kalau Indonesia itu bermimpi ingin menjadi poros maritim dunia.
Kita harus memiliki pelabuhan-pelabuhan yang canggih.
Yang bisa melayani perdagangan internasional dengan kapal-kapal yang besar.
Dan tentu saja dengan standar yang internasional dan modern.
Nah, bagaimana sekarang rencana pemerintah untuk membangun pelabuhan-pelabuhan Indonesia?
Insight kali ini akan berbicara dengan Direktur Utama.
Pelindo II yang baru, Elvin Masassya.
Untuk mengetahui apa strategi ke depan, apa rencana ke depan.
Dan tentu saja apa tantangan dalam membangun pelabuhan Indonesia.
Sejarah Perusahaan Pelabuhan Indonesia II atau Pelindo II.
Berawal ketika pemerintah Indonesia mendirikan perusahaan negara pelabuhan 1 hingga 8 pada 19.
Perusahaan ini bertugas mengelola pelabuhan di seluruh Nusantara.
Pada 1992, perusahaan ini berubah nama menjadi Perusahaan Pelabuhan Indonesia.
Dengan empat wilayah operasi.
Mengoperasikan 12 pelabuhan komersial yang tersebar di wilayah barat Indonesia.
Pelabuhan tersebut adalah Pelabuhan Tanjung Priok, Sunda Kelapa, Palembang, Pontianak.
Teluk Bayur, Banten, Bengkulu, Panjang, Cirebon, Jambi, Pangkal Balam, dan Tanjung Pandan.
Pelabuhan Tanjung Priok.
Sebagai pelabuhan terbesar di Indonesia.
Yang dikelola Pelindo II.
Menyimpan berbagai masalah.
Di antaranya dwelling time atau waktu bongkar muat barang yang lama.
Pada Juni tahun lalu,
Dwelling time di Pelabuhan Tanjung Priok tercatat lebih dari 5 hari.
Jauh di bawah Malaysia yang hanya 2 hari.
Sejumlah upaya dilakukan untuk menekan waktu bongkar muat.
Antara lain menyederhanakan prosedur perizinan.
Dan menghidupkan kembali jalur kereta.
Pelabuhan Tanjung Priok.
yang dikelola pelindo ii
menyimpan berbagai masalah
diantaranya dwelling time atau waktu bongkar muat barang yang lama
Pelabuhan Tanjung.
dikelola pelabuhan tanjung priok
hingga maret tahun ini

Selanjutnya, dalam waktu 5 tahun mendatang.
Pelindo II akan memodernisasi 12 pelabuhan.
Untuk mempercepat arus barang ekspor dan impor.
Modernisasi di antaranya berupa pembangunan pelabuhan New Priok.
Atau Pelabuhan Kalibaru.
Dengan nilai investasi mencapai 12 triliun rupiah.
Tahun ini, Pelindo II menargetkan pendapatan 8 triliun rupiah.
Meningkat tipis dibanding pendapatan tahun lalu.
Triliun rupiah.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Pak Elvin, pertama-tama selamat menjadi Direktur Pelindo II yang baru.
Ada semacam culture shock karena kita tahu kan.
Pak Elvin ini latar belakangnya ada di perbankan.
Jamsostek, BPJS, istilahnya di dalam gedung.
Sekarang kita berada di luar.
Dengan segala macam kapal dan peti kemas di belakang kita.
Rasanya awalnya surprise juga.
Tapi saya pikir semua bidang itu.
Pada prinsipnya adalah bagaimana mengelolanya.
Dan saya percaya.
Kalau kita bisa menghadirkan diri kita dengan energi positif.
Dan kita yakin keberadaan kita nanti bisa akan beri added value.
Saya pikir harus dijalani dengan spirit yang baik.
Tapi ada pesan-pesan khusus ketika Presiden manggil Anda?
Dan oke, sekarang Alvin.
Saya kira message beliau pada saya clear ya.
Itu bisa turut serta memberikan kontribusi dalam logistic connectivity.
Dan bagaimana agar akses arus barang ini bisa lebih baik dari sebelumnya.
Nah, sebulan ini menjadi dirut.
Apa apa saja yang sudah dipelajari?
Apa apa saja yang sudah.
Ini sudah mulai adjustment period.
Sudah mulai paham kira-kira.
Sejak hari pertama saya kira harus in charge dalam company.
Jadi ketika saya datang tentu kita harus kenal masalahnya.
Kita kenali lapangannya.
Saya berdiskusi dengan seluruh unsur manajemen di perusahaan.
Masalah-masalah yang harus di solve.
Lalu setelah itu tentu saya juga harus menyiapkan.
Company ini mau dibawa ke mana.
Dalam konteks peningkatan logistik connectivity.
Dalam konteks perbaikan pelayanan.
Dalam konteks bagaimana arus barang itu bisa lebih baik.
Dan tentu setelah satu bulan di sini.
Kita sudah siapkan itu.
Sudah pemahamannya mengenai pelabuhan-pelabuhan apa saja yang menjadi jurisdiksi.
Karena ini kan hanya salah satu ya.
Ada kalau tidak salah sampai Kalimantan Barat juga bagian dari Pelindo.
Sudah sempat untuk mempelajari.
Saya selesaikan pemahaman tentang perusahaan ini.
Saya paksa diri saya tidak lebih dari satu minggu.
Saya harus tahu tentang semua perusahaan ini.
Kita sekarang mengelola 12 pelabuhan.
Mulai dari Padang.
Dan semuanya sangat strategis ya.
Semuanya itu termasuk pelabuhan-pelabuhan yang bisa dikategorikan signifikan.
Dan tentu berdasarkan itu.
Kita harus memikirkan bagaimana menghubungkan satu pelabuhan dengan pelabuhan yang lain.
Dengan biaya yang lebih murah.
Secara lebih efisien.
Tentu ini bukan pekerjaan mudah.
Tapi saya yakin kalau spiritnya adalah untuk memperbaiki.
Spirit yang tetap mengembangkan.
Mudah-mudahan dalam waktu tidak terlalu lama kita bisa lihat hasilnya.
Nah, kalau kita lihat di Tanjung Priok ini.
Sebenarnya fasilitas utamanya khusus untuk pelabuhan ini.
Apa apa saja yang paling penting ya?
Port itu sebenarnya terdiri atas berbagai item di dalamnya.
Bagaimana Priok ini bisa melayani kapal yang membawa barang dan juga penumpang.
Masuk ke sini dengan mudah.
Kemudian bagaimana bongkar muatnya bisa cepat.
Kemudian bagaimana penumpukan barangnya bisa baik.
Kemudian bagaimana didistribusikan keluar secara cepat.
Saya mencoba menerapkan prinsip pengelolaan bisnis jasa itu.
Sesuai dengan best practice saja.
Bahwa ada 4 elemen yang harus dipenuhi.
Bagaimana kapal itu tidak terlalu lama nunggu.
Dia bisa merapat, bertik.
Kemudian proses bongkar muatnya bisa cepat.
Bisa tinggi produktivitasnya.
Kemudian setelah itu barang diperiksa dan seterusnya bisa keluar dengan cepat.
Sehingga sampai pada end user.
Apakah itu industri ataupun pengguna secara lebih cepat.
Yang kedua akses.
Nah, akses ini saya sebutkan.
Bukan cuma dari sisi banyaknya terminal.
Tapi bagaimana kapal-kapal sebagai main customer kita.
Bisa menghubungi kita dengan mudah.
Ini harus di backup oleh IT system.
Nah, yang ketiga physical presence.
Seperti dermaga ini, tentu dia harus memiliki equipment yang modern.
Equipment yang mampu men-serve mereka dengan cepat.
Dan yang keempat friendly.
Karena ini salah satu persoalan yang barangkali dipersepsikan orang.
Susah gitu ya.
Dan semua pihak mau bekerja sama.
Saya kira akan lebih baik.
Nah, kalau kita lihat ini kan pemerintah Jokowi ini sangat concern untuk membuat Indonesia sebagai poros maritim ya.
Dan salah satu yang menjadi PR yang terpenting adalah bagaimana kita mengembangkan pelabuhan-pelabuhan kita ya.
Seperti yang ada di sini misalnya.
Dan memang Indonesia selama ini dibanding misalnya dengan negara-negara tetangga.
Seperti Singapura, bahkan Malaysia.
Itu kita selalu kelemahan kita itu selalu dianggap kita tidak efisien.
Dwelling time kita lama.
Masalah logistik itu sehingga membuat.
ekspor impor kita itu sangat lama.
Nah, ini kan hal-hal yang selama ini kan sangat sulit ya untuk dipecahkan.
Apakah itu karena birokrasinya, apakah itu karena korupsinya, apakah itu dan lain sebagainya.
Ini Pak Elvin melihat itu bagaimana tantangan-tantangan ini yang ada di depan.
Mendudukan ini kita berangkat dulu dari vision.
Perusahaan seperti ini mau dibawa ke mana?
Visinya itu harus jelas.
Vision have to be clear.
Saya sampaikan kawan-kawan, pelabuhan ini kan bukan sesuatu yang eksklusif.
Negara lain juga memiliki, hampir semua negara memiliki.
Dan negara kita ini negara maritim harusnya juga memiliki port yang baik.
So, saya start dengan bagaimana mewujudkan port modern berkelas dunia.
Itu destinasinya.
Untuk sampai menjadi kelas dunia, kan ada best practice, ada benchmark.
Di negara lain seperti apa sih pengelolaannya?
Kita nggak perlu malu untuk mencontoh negara-negara yang sudah bagus dalam hal pengelolaan pelabuhan itu.
Dan berangkat dari sana kita cek posisi kita sekarang di mana nih.
Oke, ada persoalan dengan dwelling time, ada persoalan dengan efisiensi.
Ada persoalan dengan infrastruktur dan seterusnya.
Ini kan harus diurai satu persatu.
Dan saya sangat yakin kalau semuanya open mind.
Kita sama-sama memiliki kemauan dan keyakinan untuk menjadi world class.
Persoalan yang tadi disebutkan itu akan bisa di-solve.
Salah satu yang mungkin populer di publik soal dwelling time.
Duri tangan itu kan sebenarnya per definisi.
Itu waktu barang datang sampai kemudian keluar itu berapa lama.
Sehingga kemudian supaya dia bisa cepat sampai kepada si pengguna.
Dan dari cost juga akan jauh lebih.
Harusnya bisa lebih murah.
Tapi kan kita harus lihat untuk pengelolaan ini itu melibatkan banyak sekali pihak.
Dan berbagai pihak ini harus punya kemauan yang sama.
Tapi saya bersyukur setelah ngobrol, setelah diskusi.
Goalsnya sama, bagaimana menurunkan itu.
Di masing-masing pihak harus melakukan sesuatu untuk penurunan tersebut.
Dan per awal Juni ini.
Dwelling time di kita sudah 3 hari.
Sudah 3 hari ya, sesuai dengan target kalau begitu.
Kita upayakan bisa lebih cepat lagi.
Tetapi kan kita pahami ada portion masing-masing.
Seperti misalnya di Pelindo 2, di IPC.
Saya membuat kebijakan bersama dengan asosiasi.
Bagaimana proses barang itu supaya nggak numpuk terlalu lama.
Ada logika begini.
Kalau peti kemas, kalau kargo atau barang itu dibiarkan free.
Dia pasti akan numpuk di situ terus.
Kita membuat policy baru.
Hari kedua akan di charge, kena penalti.
Hari ketiga lebih besar lagi dendanya.
Sehingga mereka kan berpikir logis.
Ngapain ditaruh lama-lama, dibawa keluar cepat-cepat.
Ini salah satu penyebab kenapa dwelling time itu sekarang sudah bisa 3 hari.
Dan kita akan upayakan tekan terus sampai ke bawah.
Di sisi yang lain kan kita juga melihat bahwa.
Cost logistik itu bukan cuma soal bagaimana barang atau kargo atau kontainer dari kapal bisa keluar.
Tapi setelah keluar dari pelabuhan, bagaimana dia terdistribusi?
Sampai pada kawasan industri, sampai kepada end user.
Dan ini artinya transportation.
Moda transportasinya harus bagus.
Aksesnya harus bagus.
Nah, dalam kaitan itu.
Pelindo II punya satu pipeline, satu project.
Mempercepat akses distribution kargo ke kawasan industri.
Dengan membangun kanal.
Jadi sekarang kita sedang dalam proses untuk membangun kanal khusus.
Yang nanti kanal itu akan dilewati oleh tongkang.
Yang kargonya langsung dari kapal ke tongkang.
Saat ini tujuannya Cikarang.
Dengan cara ini, saya sangat yakin proses distribution.
Barang itu bisa lebih cepat, lebih aman, dan lebih efisien. Dan ini bisa menurunkan
Ya, menurunkan ini biaya logistik itu juga.
Ini kapan kira-kira pipe-nya akan di?
Saat ini sedang proses secara teknis.
Karena ini tentu agak kompleks.
Ini hal yang pertama di Indonesia.
Membangun kanal supaya kemudian dilewati oleh tongkang.
Kemudian bisa sampai ke dry port.
Yang kita bangun di daerah Cikarang.
Saya expect tahun 2017 sudah bisa dimulai. Sudah bisa.
Project ini dan butuh waktu setahun, 2 tahun.
Itu sudah bisa jalan.
Pak Elvin, saya tertarik ya karena Anda masih sangat baru di sini.
Dan juga backgroundnya sebelumnya kan belum pernah ada di infrastruktur seperti ini.
Ini kan berarti kan ada fresh new perspectives.
Pertama kali Anda melihat dan apa kira-kira permasalahan utama yang Anda lihat?
Yang perlu menjadi low hanging fruit yang bisa diselesaikan.
Dan kira-kira apa yang bisa dipelajari dari kesalahan-kesalahan pengelolaan sebelumnya?
Sehingga bisa lebih cepat lah istilahnya pembenahan dan juga penyelesaian masalah yang ada selama ini.
Prinsip saya dalam mengelola perusahaan itu adalah move on.
Dan saya coba bangkitkan kembali.
Anda pasti punya masa depan.
Ayo kita bangun dengan energi positif yang baru, dengan spirit yang baru.
Nah, dan saya sangat percaya pengelolaan perusahaan apa pun itu harus berbasis pada sistem.
Nah, dari situasi yang ada, maka kemudian saya coba merancang roadmap lah, lebih kurang begitu, to be world class.
Dan dalam sebulan ini saya sudah siapkan.
Saya akan bagi menjadi tiga fase untuk mengembangkan perusahaan ini.
Fase pertama saya sebut sebagai fit in infrastructure.
Perusahaan harus memiliki tata kelola.
Selama ini sistem yang kurang bagus atau tidak jalan, contohnya seperti apa?
Saya tidak katakan kurang bagus, tapi.
Saya sebutnya mungkin fine tuning.
Ya, ada ini.
Untuk menginplacekan sistem ini kan harus di buy in oleh semua elemen, oleh semua pihak.
Dan saya harus sosialisasi.
Dan biasanya ada resistance ya kalau ini awal-awal ada perubahan.
Percaya perubahan itu pasti lebih baik.
Jadi perubahan itu menurut saya satu keniscayaan yang semua orang biologik harus mau menerima kalau dia ingin lebih baik.
Nah, yang saya sebut dengan fit infrastructure tadi.
Tentu kita harus pastikan governance-nya duduk.
Tata kelolanya duduk.
Kemudian culture-nya mulai dibangun.
Nah, kalau ini in place, maka kita bisa masuk pada fase yang saya sebut enhancement.
Enhancement kita bisa mulai fokus bagaimana memperbaiki, mendesain ulang bisnis port itu dengan memodernisasi port yang sudah ada.
Membangun networking dengan pebisnis-pebisnis, dengan kapal-kapal besar.
Supaya mereka mau datang ke Indonesia langsung, nggak perlu singgah di Singapura, nggak perlu singgah di Port Klang, dan segala macam.
Ini kan soal membangun networking.
Saya sebut ini sebagai fase enhancement.
Setelah itu bisa bagus, tentu next step-nya adalah fase establishment.
Establishment, why not? Kita punya potensi jadi hub someday.
Jadi kalau mau ke wilayah Australia lewat sini saja.
Itu hanya bisa terjadi kalau port kita modern.
Kalau port kita ini dikenal, kalau kita punya networking yang hebat.
Maka dalam waktu yang sangat pendek ini pun saya mulai coba bangun komunikasi dengan pengelola port dunia.
Port of Rotterdam, termasuk tetangga, Port Klang Malaysia, PSA Singapura.
Ya kita ngobrol saja, apa yang bisa disinergikan.
Jadi 6 bulan pertama ini fokus ke fase satu dulu, fine tuning, atau ini ada timeline atau target sendiri yang Anda buat ya dalam strategi ke depan?
Misalnya jumlah ya kita tadi dwelling time sudah berkurang, tapi dari speed tadi, aksesibilitas dan juga equipment, teknologi dan friendliness ini ada timelinenya sendiri, Pak Elvin. Saya tertarik gitu.
Kebetulan masuk pada satu situasi perusahaannya tetap harus jalan.
Kita bukan membangun perusahaan baru, tapi perusahaan yang sudah ada, di mana ada hal-hal yang mesti kita perbaiki, tapi bisnis nggak boleh stop.
Jadi saya mengatakan paralel semua harus jalan, tetapi aspek governance-nya ini menjadi prioritas.
Pada setiap event, pada setiap aktivitas yang mau kita lakukan, kerjasama dengan mitra, proses pengambilan keputusan.
Decision making process, soal kewenangan, soal authority, itu harus duduk segera.
Mengingat perusahaan ini pola pengelolaannya adalah melalui subsidiaries.
Ya, banyak anak-anak perusahaan.
Sebagian besar aktivitas itu diturunkan kepada subsidiaries.
Tentu governance-nya harus duduk.
Kita berperan sebagai shareholder, tapi di sisi lain kita juga berperan sebagai partner.
Ini kan tidak boleh blur, ini tidak boleh abu-abu.
Harus didok secara jelas.
Dan saya yakin dengan kerja keras teman-teman, dengan kemauan yang baik, rasa-rasanya nggak ada yang nggak bisa tuh.
Jadi optimis ya. Tapi kalau dari segi budget, finance dan lain sebagainya.
Dari segala macam aktivitas kita. Have to.
Dan selama sekian tahun, perusahaan ini juga punya profit yang baik.
Persoalannya bukan cuma profit, tapi bagaimana dia growth secara sustain.
Bagaimana company seperti Pelindo II ini buat saya bukan cuma bertujuan memberikan profit.
Tapi yang lebih dari itu adalah multiplier effect kepada perekonomian.
Seberapa signifikan perannya bisa membuat arus barang itu lebih mudah, lebih cepat.
Seberapa signifikan perannya ini kemudian menjadi pintu masuk.
Sebagai sebuah negara yang direspek.
Yang terspek itu artinya, oh, port ini security-nya bagus.
Luar biasa juga.
I talk to many people. Saya bicara dengan banyak orang, saya bicara dengan ahli-ahli pot.
Kita nggak boleh malu untuk belajar.
Dan kebetulan saya punya teman-teman di berbagai negara.
Ajarin gua dong, ajarin gua dong gitu.
Kita belajar dari mereka. Tapi.
Luar biasa ya, baru satu bulan tapi tampaknya Pak Elvin sudah mulai jejek ya, sudah mulai.
Sudah mulai masuk. Ini.
Sekarang kita bicara mengenai peran dari pelabuhan itu sendiri dalam konstruksi perekonomian Indonesia.
Apalagi kalau kita ingin maju sebagai negara poros maritim.
Berarti aktivitas maritim itu menjadi pusat ya.
Nah, sebenarnya kan kita di Tanjung Priok ya.
Ini salah satu kenapa misalnya kita tuh dijajah itu karena inilah salah satu yang strategisnya.
Poin untuk masuk ke Indonesia, ke Jakarta ini kan lewat port ini.
Jadi ini bersejarah kan, sudah.
Sudah lama kita melakukan trading perdagangan ekspor impor.
Dan kita juga sebagai negara archipelago merupakan jalur lalu lintas yang ke depan.
Visi membuat pelabuhan itu sebagai kunci ya, apalagi ada 12 sih area di bawah Pelindo 2 ini.
Menjadi betul-betul Indonesia itu sebagai poros maritim itu Bagaimana dan Bagaimana?
Dan apa kira-kira visinya?
Apalagi kalau kita bandingkan dengan port-port lain tadi disebut Australia atau misalnya Singapura.
Kan pintu gerbang perekonomian sebuah negara.
Kalau dia melakukan pelayanan internasional.
Tapi untuk dia bisa menjangkau seluruh negara, tidak cukup hanya melalui satu port.
Karena negara kita ini kan maritim.
Negara kepulauan yang terdiri dari begitu banyak pulau.
Kemudian sebagai bangsa, kita inginkan ekonomi ini bukan cuma bertumbuh.
Tapi ada income distribution ke seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Income distribution itu akan memengaruhi daya beli mereka terhadap barang.
kalau daya belinya barang
Kalau daya belinya bagus.
Maka mereka akan hidupnya lebih baik.
Ketimbang yang nggak punya daya beli.
Daya beli bagus itu kalau barang-barang bisa harganya murah.
Antara satu daerah dan daerah lain tidak memiliki diskrepansi yang tinggi.
Untuk bisa itu terjadi, maka harus ada akses barang.
Akses barang itu bisa masuknya melalui laut.
Bisa distribusinya melalui darat.
Bagaimana membangun kawasan industri yang dekat dengan port.
Bagaimana membangun moda transportasi yang baik lewat darat.
Sehingga kemudian misalnya di Papua harganya nggak terlalu jauh.
Dengan di Jakarta atau daerah lain.
Itu sebabnya kami sekarang memiliki pipeline untuk membangun beberapa port baru.
Salah satunya di Sorong.
Kemudian di Kijing di Kalimantan Barat.
Kemudian di Tanjung Carat, Sumatera Selatan.
Kemudian juga beberapa port yang lain.
Ditambah dengan gagasan-gagasan baru membangun kanal.
Lalu di Palembang bagaimana rencana kami mengoptimalkan peran Sungai Musi juga.
Sebagai distribusi barang.
Khususnya yang terkait dengan mining misalnya.
Inisiasi-inisiasi ini saya kira tentu tidak akan mungkin sukses kalau berdiri sendiri.
Semua harus integrated.
Yang saya sebut sebagai ekosistem.
Jadi dalam ekosistem itu ada portnya.
Ada kawasan industri.
Dan kemudian juga dengan tentu regulator.
Yang memiliki vision yang sama.
Nah, untuk ini bisa implementasi.
Yang saya sebutkan tadi itu kan fisik.
Tapi untuk dia menjadi modern.
Dia harus dibarengi dengan kapasitas kemampuan membangun sistem yang berbasis IT.
Nah, sekarang untuk port ini, satu port dengan port lain itu sudah mulai dihubungkan.
Ada yang disebut dengan INAP.
Sehingga satu pelabuhan dengan pelabuhan lain terkonek.
Sudah online semua.
Sehingga kemudian informasi-informasi sudah bisa diterima duluan.
Ini menjadi lebih baik lagi kalau nanti secara nasional.
Kita punya satu sistem yang disebut dengan National Single Window.
Sehingga ketika katakanlah kapal datang atau kapal mau datang.
Informasi tentang kapal dan barang-barangnya sudah terkirim ke berbagai pihak.
Yang ada hubungannya dengan pengelolaan.
Ini saya sebut dengan IT system.
Nah, ini belajar dari mana kira-kira sebagai contoh ya?
Best practice kan kita banyak sekali.
Jadi kita menggunakan teknologi yang misalnya Dubai.
Tapi poinnya begini.
Dalam sistem pengelolaan operation system di pelabuhan ini ada nama bermacam-macam.
Saya sebut secara teknis misalnya ada yang disebut dengan opus.
Ada yang disebut dengan Cosmos.
Ada yang disebut dengan Navy dari Amerika.
Ada yang disebut dengan Anjen dari Hong Kong.
Jadi kita pakai dari beberapa ya.
Mana apa pun boleh sepanjang sistem-sistem itu bisa terkonek.
Nggak ada bedanya kita dari Indonesia ke Afrika, tapi bahasa penghubungnya Inggris.
Dan saya yakin bisnis port ke depan adalah bisnis yang menuju otomasi.
Memiliki physical presence yang baik.
Bisa menghubungkan akses transportasi untuk keluar masuk barang.
Barang impor bisa keluar.
Barang ekspor bisa keluar dengan bagus.
Nah, ini kan ada keinginan untuk membuat.
Tanjung Priok ini istilahnya berstandar internasional.
Saya lihat ini kan katanya di sini ada yang baru kan.
Terminal peti kemas Kalibaru yang katanya kerennya lumayan ya, cukup besar.
Apa kira-kira yang kita bisa harapkan dari pembangunan atau pengembangan?
Latar belakangnya begini, Desi.
Kebutuhan akan fasilitas pelabuhan.
Itu berbanding lurus dengan aktivitas perekonomian.
Kalau ekonomi bertumbuh.
Maka aktivitas transaksi perdagangan lewat pelabuhan juga harus bertumbuh.
Nah, pertumbuhan ini kan harus bisa dilayani.
Dengan menyiapkan terminal, dermaga, dan seterusnya sesuai kebutuhan.
Saat ini di Indonesia untuk IPC atau Pelindo II.
Kita sudah mampu untuk melayani sampai dengan 6 juta TEUs.
Nah, dengan pertumbuhan ekonomi tentu.
Dan itu tidak cukup hanya dengan terminal yang ada.
Dengan dermaga yang ada.
Maka kita come up dengan ide membangun kali baru.
Nah, Kalibaru itu adalah terminal-terminal yang berkelas internasional.
Bisa bawa kargo yang banyak.
Dan kemudian bisa dilayani dengan sistem yang modern.
Nah, terminal-terminal yang lain ini bukan tidak bisa melayani.
Tapi mungkin saya harus jelaskan.
Kapal itu tidak bisa merapat di semua terminal.
Karena tingkat kedalamannya berbeda.
Mungkin lebih ada yang lebih dalam, ada yang lebih dangkal.
Dan sekarang di industri shipping itu.
Orientasinya sudah pada kapal-kapal besar.
Maka kami harus mengikuti perkembangan zaman.
Dengan menyiapkan terminal yang mampu men-serve mereka.
Di Kalibaru itu kita rencanakan membangun
Fase pertamanya ada 5 terminal.
Terminal kontainer.
Mungkin pernah dengar istilah.
Kontainer Terminal 1.
Kemudian MPCT 2.
Dan nanti juga ada produk terminal.
Ada dua product terminal.
Nah, setelah ini bisa kita bangun.
Tentu ini akan menambah kapasitas kita untuk menampung transaksi-transaksi.
Atau volume barang yang datang.
Yang New Priok 1 itu.
Kapasitasnya tambahnya 1,5 juta TEUs.
Jadi kalau kita bisa sekarang 6 juta plus 1,5 kan menjadi 7 juta setengah.
Sebenarnya ini belum hebat.
Karena di negara-negara lain itu sudah puluhan juta.
Di pot plank sudah 14 juta.
Di Singapura itu sudah 30 juta TEUs.
Nah, sementara kita masih 7.
Saya kira untuk bisa compete dengan negara-negara itu.
Kita juga harus mampu menyiapkan terminal yang setara dengan mereka.
Membangun pelabuhan itu memang bukan pekerjaan seperti Sangkuriang.
Malam hari ini pengen, besok jadi.
Tentu ada proses.
Mulai dari studinya, desainnya.
Kemudian bagaimana kita bahkan memilih mitranya.
Nah, ini sekarang kerjasama dengan siapa saja kira-kira Pak Elvin yang kita bisa jalin?
Untuk yang baru NPCT One itu kita partnernya dari Mitsui.
Dan juga ada dari PSE.
Kita tentu open terhadap berbagai calon mitra.
Tapi personally saya pun menyiapkan kriteria.
Saya hanya mau bermitra kalau dia memenuhi tiga persyaratan.
Yang pertama, dia punya experience di situ.
Yang kedua, mitra itu harus punya expertise.
Sehingga ada transfer knowledge ke kita.
Yang ketiga punya uang.
Bukan cuma bawa proposal.
Di luar tiga ini.
Dengan karakteristik bisnis sport, saya berharap mitra itu juga bisa bawa bisnis.
Karena bisnis sport ini juga sangat bergantung pada networking.
Supaya kapalnya nggak usah mampir ke Port Klang.
Langsung ke Priok saja.
Kita harus punya bisnis yang bagus.
Network yang bagus dengan pemilik kargo.
Supaya industriawan-industriawan itu use our terminal untuk mendeliver dia punya.
Ya, ini kan kriteria dari kita.
Tapi kalau dari mitra itu sendiri mereka melihat prospektif kerjasama dengan Indonesia.
Saya kira prinsip customer itu kan mana yang paling efisien buat dia.
Mana yang paling bisa memberikan akses mudah ke hinterland?
Ya, cuman kadang-kadang kalau kita, biasanya kan investor Indonesia.
Ya, istilahnya tahulah.
Sering ada kesulitan baik itu dari pengeluaran license, dari birokrasi, dari macam-macamnya untuk.
Untuk kali ini ya Pak dalam pembangunan infrastruktur ini.
Kira-kira nggak akan ada masalah itu ke depan?
Karena ini akan memperlambat ya.
Saya kira di pemerintahan Pak Jokowi ini spirit untuk mereform.
Birokrasi itu kan luar biasa besar.
Saya mengikuti berbagai kegiatan-kegiatan yang memperbaiki daya saing itu.
Daya saing kita akan meningkat.
Sebagai wujud bahwa investor itu akan tertarik untuk datang ke Indonesia.
Dan kalau kita juga semakin banyak kapal yang bersandar sini.
Ini diharapkan akan meningkatkan berapa persen lah dari kapasitas maupun dari pendapatan yang kita peroleh?
Dari aktivitas semua ini?
Kita harus paham juga.
Ada faktor-faktor lain dalam peningkatan kapasitas itu yang disebut dengan hinterland.
Jadi dari hitungan kita sementara, Priok ini itu akan full capacity.
Akan susah untuk berkembang lagi kalau sudah mencapai sekitar 12 juta, 12 juta setengah TEUs.
Artinya harus ada tempat yang lain.
Untuk bisa dikembangkan sebagai port.
Tapi saat ini kan masih 6 juta.
Jadi masih banyak room for growth-nya.
In the 5 coming years saya kira harus dipikirkan juga alternatif-alternatif lain.
Makanya pemerintah sekarang sedang merancang kemungkinan membangun port di tempat yang lain.
Iya, apalagi kan di bawah Pelindo II tadi Anda sebutkan kan banyak ya yang masih bisa dikembangkan.
Ada lagi ini kan port ini juga dimiliki oleh Jakarta ya.
Katanya ada keinginan untuk membuat port, mengembangkan Port of Jakarta ini.
Kira kira seperti apa?
Ya, saya sudah bicara memang dengan pihak pemerintahan Provinsi.
Gagasan bagaimana membantu logistic connectivity itu dengan membangun satu area yang disebut dengan Port of Jakarta.
Tapi kita mesti pahami, port itu doesn't mean harus pelabuhan.
Dia kan satu area.
Karena di sini saja, Desi, port itu ada terminalnya, ada gudang untuk menyimpan barangnya, dan ada transportationnya keluar.
Itu satu sistem dia.
Nah, terkait dengan Port of Jakarta, saya menggagas, saya ingin memberikan ide.
Kalaupun nanti di situ ada reklamasi untuk Port of Jakarta, tidak mesti dia menjadi terminal.
Tapi bisa menjadi kawasan industri.
Sehingga kepadatan yang di hinterland bisa pindah ke situ, dan dari situ kemudian akan mudah barangnya diekspor, akan mudah menerima bahan baku, barang pembantu untuk dia gunakan sebagai production.
Ini langsung berhubungan antara island itu sebagai kawasan industri dengan Tanjung Priok untuk mendistribusikan kargonya atau kontainernya.
Dan kalau ini jadi, saya kira ongkosnya pasti akan lebih murah.
Bayangkan kalau dari Bekasi bawa ke sini, sepengetahuan saya per Apalagi kalau jalannya bolong-bolong jelek per kontainer itu bisa 2 juta rupiah.
Tapi kalau langsung dari situ.
Zero. Jadi nanti juga.
Pembangunannya termasuk misalnya ada kereta apinya, mungkin yang membawa barangnya keluar.
Tadi kan disebut juga ada kapalnya nanti yang akan membawa ke tempat yang jauh lebih dekat itu. Itu.
Mungkin terlalu dini untuk mengatakan seperti itu.
Karena keinginan tadi harus disesuaikan juga dengan environment-nya dan konektivitasnya.
Apakah dia memang di situ lebih cocok untuk pelabuhan dalam arti ada kereta apinya.
Atau dia lebih cocok untuk nanti ke feeder, ke tongkang-tongkang yang kecil, atau jalur jalan darat melalui tol.
Ini tentu harus dikaji oleh ahlinya, mana yang paling pas dengan situasi hinterland di sekitar Tanjung Priok ini.
Tadi kan ada speed, ada accessibility, ada equipment, ada friendliness itu.
Lebih ke definisi ya daripada equipment equipment apa saja yang mau diperlukan.
Dan kalau kita bicara mengenai accessibility dan ini kan semua kan at the end of the day ya perlu investasi ke situ.
Dan juga perlu, dan kalau tidak salah untuk membangun terminal peti kemas yang baru ini di Kali.
Baru saja kan lumayan ya, sangat besar kan investasinya.
Untuk NPCT 1 itu sekitar 4,3 triliun dibangun.
Dan memang investasi di port ini adalah investasi yang besar.
Nah, dalam konteks
Kita harus mampu memiliki equipment-equipment yang bisa melayani tren di shipping line, kapal besar.
Kalau kapalnya besar, tentu dibutuhkan equipment crane yang bisa mengangkat kargo yang jauh.
Dan itu dibutuhkan crane yang lebih sophisticated.
Kalau dia kapalnya kecil, alatnya biasa saja.
Nah, itu yang saya istilahkan dengan modernisasi.
Modernisasi port supaya mampu melayani.
Kedua, port yang modern itu kan harus ada layoutnya.
Di mana letak terminal, di mana letak gudangnya, gimana akses keluar masuk supaya nggak stuck.
Nah, memang agak teknis, tapi interesting dan saya melihat, saya kira bisa dibenahi.
Dan pengalaman Anda di perbankan ataupun di BUMN yang lain selama ini, apa saja skill-skill yang diterapkan?
Karena kalau kita lihat kan tadi juga apalagi portnya ini di mana-mana, jumlah karyawannya sekarang saja pasti sudah banyak sekali ya.
di sini karyawannya sekitar empat
Sekitar 4.000. Kalau
Ditambah dengan tenaga anorganik yang bekerja kasar itu totalnya bisa sampai 8.000.
Banyak yang bertanya pada saya, apa relationship antara experience saya di sektor keuangan dan lain-lain dengan mengelola ini.
Saya bercanda bilang begini, bedanya kan cuma indoor ke outdoor saja.
Memberikan energi positif, memberikan added value.
Resepnya kan sama.
Tapi kalau untuk meningkatkan SDM-nya, kualitasnya itu ada bagian.
Sangat concern dengan kompetensi kapasitas dari people.
Karena memang mereka yang menggerakkan organisasi.
Dan di IPC ini saya bersyukur.
Concern terhadap peningkatan kompetensi people itu begitu tinggi.
Jadi karyawan-karyawan diberi kesempatan untuk sekolah di luar negeri.
Untuk bisa belajar dari PAUD yang lain.
Spirit itu sudah ada.
Saya kira yang masih harus ditambahkan adalah spirit.
Bagaimana kita jaga, kita kembangkan sama-sama.
Dan menjadikan company ini company yang reputable.
Yang direspek sebagai salah satu port.
Kalau belum sekarang kelas dunianya, tapi menuju pada kelas dunia.
Yang penting ada visinya, ada targetnya, dan ada strateginya.
Budaya baru apa yang diterapkan?
Biasanya dengan ada pimpinan baru berarti ada culture inilah budaya perusahaan yang baru.
Prinsipnya begini, Desi.
Bagi saya, pertama kita move on.
Kemudian hal-hal yang sudah baik kita harus teruskan.
Contohnya apa saja yang masih bagus-bagus di sini yang baik?
Proyek-proyek yang sekarang sedang dibangun seperti Kali Baru.
Terus pengembangan-pengembangan proyek yang lain, itu sesuatu yang harus diteruskan.
Dan mungkin ada yang kurang pas, tentu kita luruskan.
Ada mungkin sistem yang belum sempat disiapkan, kita siapkan.
Nah, ini semua hanya bisa berjalan dengan baik kalau people, kalau pekerjanya mau accept.
Nah, saya coba datang dengan kreativitas saya.
Apa ya values yang bisa dibawa ke sini.
Semacam roh yang kita bisa bawa sehari-hari dalam kegiatan kita.
Bukan berarti values di sini sebelumnya tidak baik, tapi personal view saya.
Values itu harus ring a bell, harus mudah di capture dan diingat.
Lalu saya coba renungkan, kemudian come up dengan satu akronim.
Ini mungkin akan segera kita terapkan satu akronim baru.
Etos kita adalah cinta.
Dapat ilham dari mana waktu itu?
Experience saya dalam mentransformasi company lain untuk kita bisa menggrab people.
Dia harus punya sesuatu yang merekat satu sama lain sama-sama.
Etos itu harus mudah diingat.
Lalu saya pikir-pikir, entah dari mana datangnya muncul di kepala saya.
Ya, dan gampang diingat ya.
Jadi kuncinya sebenarnya kan transformasi ya, Pak Elvin.
Tadi kita sudah memiliki gambaran yang cukup jelas.
Tapi yang tadi ada yang belum dijawab itu mengenai penguraian masalah itu.
Nah, kalau kita bicara mengenai tantangan yang paling susah yang saat ini.
Masalah yang paling harus diselesaikan supaya target ini semua tercapai.
Apa kira-kira dalam 6 bulan, satu tahun ke depan ini?
Pertama tentu sistem harus duduk.
Tidak bisa organisasi itu bekerja tanpa sistem.
Bisnis prosesnya harus duduk.
Apa pun yang dilakukan harus ada rule-nya.
Ada reward punishment juga ya.
Dan saya expect mungkin tidak sampai 6 bulan.
Dalam a few coming months itu harus duduk.
Yang kedua, tentu sebuah organisasi tidak mungkin dikelola sendirian.
Dia harus memiliki tim yang sejalan.
Saya mengatakan pada kawan-kawan, organisasi yang hebat itu kalau dia memiliki tiga hal.
Seluruh elemennya itu harus punya loyalitas pada perusahaan.
Kepentingan perusahaan harus di atas kepentingan personal.
Yang kedua, seluruh elemen perusahaan itu harus punya kesepemahaman pemikiran.
Kesamaan pemikiran itu harus ada dari yang paling atas sampai yang paling bawah.
Dan yang ketiga, untuk menjalankan bisnis dibutuhkan kecakapan, kompetensi.
Itu sebabnya saya ingin seluruh karyawan-karyawan.
Ini cakap. Iya. Gitu.
Kalau tiga ini kita punya, apa pun yang kita lakukan rasanya akan lebih mudah.
Karena ada spirit kebersamaan di situ.
Dan dalam konteks pembangunan sistem tadi.
Harusnya semua pihak itu mau menerima sistem itu sebagai sesuatu yang lebih baik.
Bagaimana dia menerima? Karena kita harus punya kesepahaman pemikiran.
Dan performance itu juga harus diukur, ada ukurannya, profesionalitasnya.
Tapi harus ada reward dan punishmentnya juga.
Dan ini leadership memang menjadi sangat penting ya dalam hal.
Saya kira satu sistem kita mesti bangun.
Kedua, tentu kita harus yakin bahwa sebuah organisasi itu harus di-drive dengan benar.
Dan dengan pemahaman yang sama, organisasi ini akan lebih baik.
Jadi pesan Presiden sendiri kepada Anda kira-kira ekspektasinya beliau itu seperti apa, Elvin? Dan
Saya kira tiga hal itu terngiang-ngiang di kepala saya setiap hari.
Hari ini lebih baik dari kemarin.
Dan saya pikir pola kerja yang baik seperti ini adalah.
Menginvolvekan seluruh elemen perusahaan as a teamwork.
Kemudian motivate mereka bahwa dengan kita kerja lebih baik, kebersamaan ini pasti outcome-nya lebih baik.
Seperti yang saya bicara dengan kawan-kawan pekerja.
Tidak mungkin company memberikan kesejahteraan kalau company-nya itu nggak survive.
Dan dalam organisasi semacam ini ada spirit.
Kalau organisasinya membesar, organisasinya semakin baik.
Have to be, employee-nya juga semakin bagus kesejahteraannya.
Sukses ya, Pak.
Ini baru satu bulan, tapi ternyata saya rasa sudah luar biasa ini pemahaman, pengetahuan.
Dan kita juga mungkin ekspektasinya cukup tinggi ya.
Karena memang peran dari pelabuhan-pelabuhan yang kita miliki itu sangat penting ya dalam membangun yang istilahnya itu connectivity.
Dan juga membuat Indonesia ini menjadi negara yang sesungguhnya lah ya, poros maritim gitu ya.
Tentu kami butuh support.
Kami juga butuh saran, butuh kritik.
Tentu yang produktif.
Dari seluruh stakeholder.
Dan kerjasama yang baik ya.
Kolaborasi selama ini tidak masalah dengan other stakeholders itu?
Apalagi karena ini kan nanti harus menjalin konektivitas dengan Pelindo 1, 2, 3, 4, dan seterusnya kan.
Saya agak mau bercanda nih.
Dengan stakeholder itu saya kira kan komunikasi.
Kita tunggu. Thank you.